Tahu nggak? Kalau uang yang setiap hari kita pegang
Punya cerita perjalanannya masing-masing.
Pada awalnya, rupiah direncanakan.
Dan diantarkan ke seluruh penjuru Indonesia.
Setelah itu, didampingi oleh alat-alat negara,
Uang rupiah akan dibawa terbang melayang di udara.
Juga dibawa untuk mengarungi luasnya samudra.
Dengan perahu yang sangat besar.
Hingga dengan perahu yang kecil.
Terkadang ada momen-momen tersendiri.
Yang membuat perjalanan ribuan kilometer ini semakin istimewa.
Dari Sabang sampai Merauke.
Dari Miangas sampai Pulau Rote.
Saat rupiah akhirnya sampai di tangan.
Rupiah sudah menjadi bagian yang tak terpisahkan.
Dalam kehidupan kita sehari-hari.
Dan kebanggaan sebagai bangsa Indonesia.
Inilah yang membuat perjalanan rupiah ini jadi lebih bermakna.
Kalau kalian pakai rupiah untuk apa? Beli.